Kita ke informasi selanjutnya. Kebakaran yang melanda Pasar Gede Bage Bandung membuat ratusan pedagang kehilangan tempat perjualan.
Tercatat sebanyak 116 kios hangus terbakar, sementara kerugian ditaksir mencapai 8 miliar rupiah.
Pasca kebakaran yang melanda Pasar Gede Bage Minggu dini hari, para pedagang terlihat masih membersihkan puing-puing kios yang terbakar.
Tak sedikit dari mereka yang berusaha mencari sisa barang dagangan yang masih bisa diselamatkan.
Pedagang pun belum mengetahui bagaimana nasib mereka selanjutnya.
Mereka berharap pemerintah Kota Bandung dapat memberikan bantuan dan segera membangun kembali kios-kios yang terbakar agar mereka bisa kembali berjualan.
Harus ada solusi buat para pedagang nih, harus gimana, mohon diarahkan gitu sama pengelola pasar. Udah.
Udah kemarin udah ada pengaduan.
Apa di kerugiannya berapa gitu, udah. Jadi tinggal menunggu bantuan aja. Nah, menunggu.
Tinggal nunggu bantuan, terus tapi belum tahu nih kapan gitu.
Terus pedagang ini semua minta solusinya gimana gitu.
Nggak ada sih Bu, nggak ada responnya, nggak dari pengembang, dari mana nggak ada.
Sementara pengelola Pasar Gede Bage membuka posko pengaduan bagi para pedagang yang terkena.
Dampak kebakaran.
Berdasarkan data yang masuk hingga Senin siang, tercatat ada sekitar 116 kios yang terbakar dengan kerugian mencapai 8 miliar rupiah.
Posko pengaduan ini akan dibuka selama beberapa hari dan data yang didapat nantinya akan diberikan ke pemerintah Kota Bandung.
Rencananya sih sampai Rabu.
Hari Rabu kita kasih ambang batas, kenapa?
Agar kita bisa mengambil tindakan selanjutnya apa yang mesti dilakukan.
Kita sudah berikan himbauan.
Ke warga pedagang yang kena dampak kebakaran bahwa kita buka dari jam 9 sampai jam 15.00 hari Senin sampai hari Rabu.
Saat ini, pengelola Pasar Gede Bage memberikan opsi relokasi pedagang ke los eceran dan tempat penampungan pedagang sementara atau TPPS sembari menunggu langkah selanjutnya. Laisa Nisa, Bandung.